Dan untuk mengelaborasi saat ini sudah ada Deputi 7 Badan Intelijen Negara Pak Wawan Purwanto dan pengamat terorisme Pak Kapitra Ampera.
Halo, selamat sore Bapak-bapak.
Selamat sore, Assalamualaikum.
Saya ke Pak Wawan dulu. Pak Wawan, sejauh ini bagaimana monitoring terhadap kelompok terorisme di Sulawesi?
Ya, monitoring terus dilakukan dan terus dalam pengejaran.
Baik itu yang di Poso maupun di Sulawesi Tengah, karena mereka tergabung di dalam MIT ya, di Indonesia Timur.
Dan memang mereka kemarin secara terang-terangan juga akan mengancam melakukan serangan. Ada pergerakan di mana 20 orang yang Jawa Timur itu kita kerahkan ya, dipindahkan.
Dan mereka memang.
Bertekad untuk melakukan serangan dan yang bersangkutan ini dalam pengejaran memang.
Sehingga ini memang perlu ada satu koordinasi terus-menerus di dalam selama proses pengejaran karena masih beberapa di antaranya belum bisa ditemukan.
Dan kita perlu tindak lanjuti secara sama-sama dari berbagai kementerian lembaga terkait yang selalu.
Kita bekerja sama sehingga kita harap informasi sekecil apa pun dari masyarakat untuk bisa memberikan informasi kalau ada hal-hal yang mencurigakan di lingkungannya sehingga kita tidak boleh lambat.
Hanya sekarang kita lihat pihak dari masing gereja misalnya memang juga ya, selalu dikomunikasikan supaya mereka.
Ada sesuatu yang mencurigakan sehingga pelaku ketika hendak masuk ke gereja lantas dihadang oleh petugas di gereja itu dan sehingga tidak sampai memarkirkan kendaraannya karena memang mereka berupaya untuk menyerang kerumunan pada saat selesai adanya ibadah itu. Dan ini berbicara soal terorisme sendiri di
Sulawesi, Pak Wawan.
Pak Wawan, kan tadi Bapak juga sudah menyatakan bahwa sebelumnya sekitar bulan Januari, kalau juga saya tidak salah baca, sudah dilakukan pengamanan terhadap terduga teroris.
Ada sekitar 20 orang.
Lalu mereka juga melakukan pengancaman karena terkait dengan hal ini.
Apa sebenarnya yang terjadi?
Apakah mereka ini sebenarnya sudah semakin membesarkah jaringan ini atau justru mereka semakin tersudutkan sehingga mereka membuat ancaman ancaman seperti itu?
apa yang terjadi itu
Ya, sebetulnya mereka sekarang masih terus ya melakukan gerakan-gerakan.
Memang kita terus berupaya mempersempit ruang geraknya.
Sehingga begitu ada clue sekecil apa pun segera kita lakukan langkah langkah pengamanan.
Banyak di antara mereka sudah mulai mengecil.
Jumlahnya termasuk dari kelompok Mujahidin Indonesia Timur ini kan juga mulai mengecil ya.
Seperti yang kelompok ahli.
Kalura CS kemarin juga beberapa sudah mulai tertembak.
Dan ada yang tewas, ada juga yang luka-luka.
Tapi terus mereka masih bisa melarikan diri ke hutan.
Mereka tidak melakukan rekrutmen baru.
Dan termasuk pergeseran yang ada di Sulawesi Selatan ini.
Dan banyak di antaranya memang juga bergerak ke provinsi lain di Jawa ataupun di Nusa Tenggara.
Dan itu mereka terus coba melakukan rekrutmen rekrutmen baru.
Nah, inilah yang kita lakukan backstopping supaya mereka bisa dipersempit.
Dan pengejaran dan penangkapan bisa dilakukan secara meluas.
Karenanya perlu sinergitas ya.
Karena pengejaran ini kan juga apa.
Mereka juga selalu menggunakan cover name, cover job, dan story.
Mereka terus melakukan pengelabuhan-pengelabuhan di tengah masyarakat.
Oleh karenanya ini dengan bersama-sama insya Allah kita kikis secara gradual. Gitu.
Baik, Pak Wawan.
Saya ke Pak Kapitra terlebih dahulu.
Pak Kapitra, kalau tadi menurut Pak Wawan sendiri mengatakan bahwa ada ancaman sebelumnya.
Sebenarnya seperti apa sih?
Analisis Anda terkait dengan ledakan yang terjadi di gereja katedral yang terjadi pagi tadi?
Ya, pertama sebagai manusia dan warga negara ya.
Saya mengutuk teror bom yang dilakukan oleh orang-orang yang takut hidupnya sendiri.
Kalau dia mau pakai dasar agama, justru agama Islam melarang orang bunuh diri.
Apalagi ada orang.
Meledakkan dirinya untuk mencederai orang lain.
Itu bukanlah jihad, tapi itu jahat.
Amat jahat itu perbuatan.
Dan itu yang pertama.
Yang kedua, ini bukannya sekedar Mujahidin Timur.
Saya melihat ada konspirasi besar sebenarnya.
Ada gabungan-gabungan kekuatan yang selama ini selalu menyerang pemerintah.
Menyatu dalam suatu gerakan untuk membuat sesuatu yang destruktif dalam kehidupan berbangsa bernegara.
Contohnya ada 22 orang yang ditangkap bulan Februari di Makassar.
Dua orang mengaku, satu Aulia bernama Aulia, mengaku dibayat di markas FPI di Makassar yang dihadiri oleh Munarman.
Ini penegak hukum, aparat hukum harus melihat ini.
Apa ada korelasi ini?
Dikaitkan juga dengan protes yang di Makassar juga berapa hari yang lalu.
Terhadap sidang online-nya Rizik Sihab.
Dan apakah ini berkaitan?
Karena sebelumnya sudah ada ancaman-ancaman yang disampaikan ya kelompok-kelompok orang pada negara.
Kita jangan sederhana itu melihat.
seperti pak wan
apa yang mereka lakukan
Harus kita dalami.
Apa sesungguhnya di belakang ini semua?
Apakah ini bentuk belas dendam?
Dari dua peristiwa, pertama penangkapan, kedua juga harus ada stigma yang mengatakan ada penzoliman terhadap tokoh mereka.
Atau ini berdiri sendiri.
Nah, kalau pengamatan saya, polanya, pola yang hit and run.
Dulu berapa tahun belakangan ini sudah jarang muncul.
Sudah tidak ada ledakan-ledakan terakhir yang Surabaya.
Sekarang muncul kembali.
Ada lagi peristiwa, selalu mereka memulai dengan suatu momen, suatu peristiwa-peristiwa yang mereka anggap bahwa itu bentuk dari ketidakadilan dan kezoliman.
Dan statement-statement ketidakadilan dan kezoliman ini selalu didengungkan hampir setiap hari.
Masuk dalam penegakan hukum, ini yang keliru sebenarnya.
Sehingga kita tidak boleh melihat ini parsial.
Harus dilihat secara komprehensif.
Adakah kaitannya ini semua dengan rangkaian-rangkaian kegaduhan-kegaduhan yang terjadi selama ini?
Sehingga bukti-bukti awal.
Tentang pembayatan di markas.
FPI Makassar itu.
Yang ada simbol-simbol ISIS.
Dan kalimat tauhid yang begitu diagungkan untuk kebaikan dipakai untuk menghancurkan dan merusak manusia.
Itu juga harus didalami.
Dan keberadaan Munarman di sana juga harus didalami.
Sehingga muncul peristiwa hari ini.
Apakah ini berkaitan?
Nah, ini harus didalami sebenarnya yang saya lihat.
Karena pola hit and run ini dipakai oleh kelompok-kelompok tertentu.
Pak Kapitra, ini menarik sekali.
Anda mengatakan ada konspirasi besar.
Lalu bagaimana Anda melihat kerja BIN dan juga Densus 88 sejauh ini?
Saya melihat begini.
Kerja Densus 88 tentu sudah menghasilkan sesuatu yang signifikan.
Hasil yang signifikan.
Tetapi saya rasa untuk menuntaskan ya.
Terorisme di Indonesia.
Harus dibuat payung hukum yang melibatkan aparat pemerintah, aparat penegak hukum yang lain dan aparat keamanan.
Harus ada kewenangan untuk badan intelijen.
Agar bisa juga melakukan penangkapan.
Dan juga harus dilibatkan dalam penindakannya aparat TNI.
Kita harus hadapi dengan cara extraordinary crime. Oke.
Jangan kita hadapi secara biasa saja.
Saya ke Pak Wawan.
Kalau tadi menurut Pak Kapitra ada konspirasi besar.
Apa betul itu ada konspirasi besar?
Atau pure ini hanya semata dari jaringan tertentu begitu, Pak?
Ya, kalau konspirasi pasti.
Jadi tidak bisa terlepas dari satu sama lain.
Memang ada pergerakan-pergerakan terus kita waspadai karena keterlibatan JAD dan jaringan-jaringan lain yang selama ini sudah mulai terkuak.
Cuman sekarang kan bagian di antaranya sedang dalam proses peradilan.
Dari proses peradilan itu nanti akan tampak link up-nya dan sejauh mana keterlibatan keterlibatan para pihak mulai itu terkuat satu persatu.
Apa yang disampaikan sinyalemen oleh Pak Kapitra tadi bisa diterkuak belakangan nanti setelah ini semua terang benderang di persidangan lanjutan.
Karena di sana banyak hal-hal yang selama ini tertutupi, lantas bisa di open di situ.
Dan di situlah maka terus kita lakukan pendalaman dan pengejaran lanjutan.
Beberapa di antaranya seperti dari kasus penangkapan Upi Lawanga kemarin, juga baru terkuak yang baru selama 18 tahun tertutupi, tidak terjamah, yaitu karena ini.
Karena selama 18 tahun dia bisa bersembunyi, akan tetapi setelah Upi Lawanga ungkap akhirnya Zulkarnain tertangkap.
Telah mampu bersembunyi selama 8.
Jadi semua nanti dari terkuak.
Dari 20 tersangka nanti akan link up-nya sejumlah konspirasi juga akan makin terblow up.
Itulah kita nanti bisa bukan siapa berbuat apa.
Dan juga sampai sejauh mana keterlibatan para pihak lain dari sisi donasi.
berarti ia tersumpit jaraknya pada delapan belas tahun saat mencapai pm nya itu didirekti katota binan learned yang sembilan puluh cm dan dikubur pada v uncover dimaikan

Tapi memang bisa dikatakan ini untuk mencari para pelaku ini walaupun memang.
Sudah beberapa kali dilakukan penangkapan begitu. Apakah memang cukup sulit begitu untuk mencari
Mereka karena tadi seperti Bapak katakan ada lari-lari siang begitu. Selama ini terpetik.
Satu-satu. Jadi memang mereka berpencar. Begitu ada yang tertangkap satu, mereka memberitahu yang lain.
Segera mencerai-beraikan diri, menghapus jejak, kemudian juga menggunakan cover yang lain.
Menutup informasi, menutup komunikasi, dan juga membuka jaringan baru. Dan semuanya ada.
Recycle of history. Kadang sejarah berulang. Mereka juga ada juga yang mengontrak di tempat yang
Dulu 2 tahun yang lalu kontrak oleh kelompok itu, maka dikontrak kembali dengan asumsi bahwa ini sudah.
Dilupakan oleh orang.
Hal seperti itu bisa terus terjadi dan memetik mereka satu persatu memang itu perlu waktu, perlu.
Ketelitian, ketajaman, serta bukti yang akurat jangan sampai terjadi salah penangkapan.
Sehingga nanti buntutnya tentu memunculkan suatu tuntutan-tuntutan hukum baru. Sebabnya maka ini dilakukan secara.
Serta juga melibatkan unsur-unsur dengan lembaga terkait, serta juga para tokoh-tokoh.
Dan anggota masyarakat, keluarga. Karena keluarga juga paling tahu kan apa kebiasaan-kebiasaan dari kita. Kalau
Misalnya ada hal-hal yang mencurigakan ya segera lapor. Baik. Yang sudah. Baik, kalau.
Kalau saya ke Pak Kapitra terlebih dahulu ini.
Pak Kapitra, ini berbicara soal dugaan bom bunuh diri yang terjadi pagi tadi.
Kalau Bapak sendiri melihat seperti apa? Apakah ini termasuk amatir atau bagaimana?
Karena tadi Pak Wawan sendiri mengatakan kalau mereka itu lari-lari siang begitu.
Kalau misalnya mereka terdesak ataupun apa pun begitu mereka mencari tempat yang lain.
Ataupun mencari sesuatu yang membuat mereka tetap aman begitu untuk melakukan aksinya?
Pertama saya lihat ini formula ya.
Karena ya, tempat dia mengeksekusi perbuatan dia adalah tempat yang tidak strategis sebenarnya di depan gereja.
Bukan di kumpulan itu. Beda dengan Surabaya.
Tetapi saya melihat bukan apakah amatiran atau sudah.
Tapi saya melihat lebih jauh dari itu.
Pola yang mereka lakukan.
Ada pola-pola yang betul-betul terkoneksi dengan gerakan besar dalam kelompok terorisme.
Karena mereka selalu memakai orang-orang yang baru dengan bayat-bayat.
Yang mereka jadikan sebuah doktrin kesucian.
Sehingga nampak sama kita tergambar pelaku-pelaku itu justru melakukan perbuatan yang konyol.
Asal saja asal bisa melakukan perbuatan.
Karena mereka menganggap itu adalah jalan menuju surga.
Nah, itu pasti dilakukan oleh orang-orang yang baru dibayar, baru didoktrin.
Sehingga mereka terstimulasi untuk melakukan jihadis.
Ini yang saya lihat pola seperti ini.
Ini yang bahaya sebenarnya.
Jadi kalau ini yang dilakukan oleh profesional, itu polanya berbeda.
Perencanaannya, sasarannya ya tentu lebih besar.
Tetapi ini kan kita lihat perencanaan dan sasaran sangat minimal dan amatir.
Sembarang tempat. Meskipun di sekitar gereja itu ada juga rumah sakit.
Merasakan ketakutan masyarakat yang agak.
Yang berada dalam kelompok mereka.
Itu sebenarnya harus dicermati pola seperti itu.
Untuk itu harus diselusuri.
Siapa intelektual dakdernya?
Saya lihat motivasinya bukan motivasi konfesional.
Seperti teroris yang lain.
Karena selalu ini terjadi karena ada momen.
Ada peristiwa-peristiwa yang menganggap peristiwa penzoliman.
Saya pikir ini harus didalami oleh Pak Wawan.
Atau pihak kepolisian.
Siapa di belakang?
Apa namanya, eksekutor atau pengantin-pengantin ini.
Yang telah mencuci otak mereka, membrainwash.
Sehingga mereka melakukan eksekusi mati.
Bom bunuh diri itu.
Tetapi dampaknya terhadap keamanan nasional.
Dan itu juga mereka akan.
Saya lihat mereka memberikan sinyal kepada pemerintah.
Itu tuh jangan beri ruang lah.
Baik, Jangan beri ruang untuk mereka tumbuh.
Oke, Pak Kapitra.
Tentunya saya mau bertanya terlebih dahulu ke Pak Wawan.
Terkait dengan ini Pak Wawan.
Apa namanya tadi saya sempat bertanya juga.
Soal apakah ini artinya bahwa BIN kebobolan terkait dengan hal ini.
Mengingat bahwa ya di satu sisi memang kita tahu.
Tadi Bapak juga menjelaskan bahwa cukup sulit melihat mereka.
Atau mencari tahu gerak gerik mereka.
Karena selalu untuk mencari jaringan baru begitu.
Ataupun orang-orang baru untuk melakukan aksi tersebut.
Nah, bagaimana tanggapan Pak Wawan sendiri?
Kita tidak kebobolan di.
Karena sebetulnya orang ini kan dalam pengejaran.
Dalam pengejaran dan terus menerus terjadi.
Termasuk yang 20 orang tadi ya.
Juga penangkapan sebelumnya cukup besar di wilayah itu.
Di Sulawesi Selatan, Sulawesi Tengah.
Karena pelarian dari Sulawesi Tengah itu larinya ke sini.
Masuk dulu penyerangan.
Jadi semuanya terjejak dari mereka ini.
Memang pengejaran itu perlu waktu.
Karena memang mereka kan memberikan diri.
Sehingga serta ini terus kita sanggong ya.
Jejakin satu persatu.
Memang itu ada satu keputusan untuk.
Memang satu persatu bisa kita petik.
Seperti di dalam pengejaran kepada Ali Kalora.
Kemarin juga tewas dua.
Kemudian yang tembak.
Ya, memperkecil jumlahnya.
Termasuk Ali Kalora sendiri kan tertembak. Baik.
Meskipun masih sempat hari.
Nah, ini kan perlu waktu untuk kejar-kejaran.
Termasuk di wilayah wilayah lain di Indonesia.
Karena mereka terus berlari.
Nah, lepas dari itu memang.
Masukan masukan seperti apa yang disampaikan oleh para pakar.
Kapitra ini juga selalu kita juga apa.
Elaborasi untuk bisa memberikan satu.
Dan juga masukan dari seluruh elemen masyarakat.
Tentu kita tindak lanjuti.
Karena memang kita tidak lantas bekerja sendiri.
Di kementerian lembaga terkait ormas OKP.
Masuk RT RW, pada Babinsa, Babin Kamtibmas, semuanya.
Bersinergi. Karena memang mereka juga sudah berbaiat terhadap ISIS misalnya.
ISIS.
Petinggi ISIS.
karena setah isis
Saya
Dari Suriah kan diperintah untuk menyerang di negeri masing-masing.
Dengan kemampuan yang ada.
Baik, Pak Wan.
Yang dia punya.
Nah, ini tentu.
Ekses pada gerakan-gerakan.
Bahkan yang ada di Indonesia.
Kita tidak menafikan.
Hanya gerakan-gerakan itu.
Nah, itu juga oleh.
Baik, Pak Wan.
Tentunya kita harapkan semua kerjasama.
Semua pihak untuk bisa memberantas.
Aksi terorisme di Indonesia ini khususnya.
Deputi 7 Badan Intelijen Negara.
Pak Wawan Purwanto.
Dan sebelumnya juga sudah ada bersama kita.
Pengamat terorisme Pak Kapitra Ampera.
Untuk berbagi informasi dengan kami di.
CNN Indonesia Breaking News.